Fraksi Dewan Perwakilan Rakyat.
Mengkritik kebijakan subsidi kendaraan listrik yang dijalankan pemerintah.
Kritik pertama diungkapkan oleh juru bicara fraksi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Masinton berpendapat intervensi pemerintah dalam pembangunan negara.
Jangan hanya terfokus pada kendaraan listrik saja.
Menurutnya pemerintah harus lebih memperhatikan ekonomi kerakyatan.
Dibanding memberikan subsidi untuk mobil listrik.
Lapangan usaha yang berkaitan dengan kebijakan sektoral di kementerian lembaga.
Seperti pertanian, perikanan, pertambangan, industri, konstruksi, perdagangan, transportasi, dan lain sebagainya.
Pertumbuhan ekonomi pada sektor ekonomi negara tersebut membutuhkan intervensi pemerintah.
Intervensi pemerintah jangan hanya pada mobil listrik saja.
Akan tetapi juga pada sektor-sektor kerakyatan.

Kemudian fraksi Partai Nasdem juga tak luput dalam mengkritik kebijakan subsidi kendaraan listrik.
Juru bicara fraksi Partai Nasdem Fauzi Amro mendesak pemerintah.
Untuk menggelontorkan anggaran di sektor-sektor pangan dan pertanian hingga perikanan.
Partai Nasdem meminta kepada pemerintah agar spending better.
Semakin ditingkatkan terutama pada efektivitas belanja.
Pemerintah diharapkan fokus membangun pemerataan ekonomi.
Serta memperkuat sektor pertanian, perikanan, dan pangan.
Pada umumnya dibanding mengelontorkan subsidi untuk kepentingan kendaraan listrik.
Ataupun subsidi tambang.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Sebanyak 80,77% masyarakat menolak.
Pemberian subsidi kendaraan listrik.
Data analis Kontinum Indef Wahyu Triutomo mengatakan,
Masyarakat yang menolak program subsidi kendaraan listrik.
Menilai kebijakan ini tidak tepat sasaran.
Mayoritas masyarakat menilai pembeli kendaraan listrik.
Khususnya mobil listrik, adalah kalangan atas sehingga tidak membutuhkan subsidi.
Kini masyarakat mempertanyakan.
Sebenarnya, siapa sasaran subsidi kendaraan listrik?
Karena tidak sedikit yang menganggap bahwa subsidi ini hanya menguntungkan pabrikan otomotif.
Yang memasarkan kendaraan listrik mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.